Dua orang yang merupakan kakak adik tewas di dalam sumur.
Sedalam 24 meter saat memperbaiki pompa air.
Di Kampung Cihideng, Parongpong, Kabupaten Bandung Barat.
Proses evakuasi korban berlangsung hampir 5 jam lamanya.
Dan membuat salah seorang petugas dari tim Basarnas nyaris pingsan.
Karena tabung gas tersenggol dinding sumur.
Korban tewas diduga karena menghirup oksigen beracun di dalam sumur.
Salah seorang petugas tim Basarnas terpaksa ditarik keluar dalam sumur.
Oleh rekannya karena nyaris pingsan akibat menghirup gas beracun.
Saat itu ia sedang berusaha mengevakuasi Suryana.
Pemuda 18 tahun yang tewas di dalam sumur.
Warga asal kampung Cihideng, Parompong, Kabupaten Bandung Barat itu
Tewas dalam sumur saat akan membetulkan pompa air.
Diduga akibat sempitnya diameter sumur sehingga menyebabkan tabung gas.
Yang dibawanya tersenggol dan menyebabkan kebocoran.
Sebelumnya kakak Suryana, Wawan Sumpena,
Lebih dulu dievakuasi oleh petugas dalam keadaan tak bernyawa.
kedua kakak berakhir
Beradik itu memang berprofesi sebagai tukang servis pompa air.
Diduga Wawan yang lebih dulu di dalam sumur mengalami sesak napas.
Diduga karena menghirup racun.
Pas waktu nyampe 10 meter, dia merasa ngap.
Napas sudah sesak-sesak.
Langsung pingsan. Itu yang pertama.
Terus yang kedua, ya saya disuruh menjemput yang adiknya.
Juliana. Setelah nyampe dibawa ke sini.
Saya langsung cari taman.
Waktu ke sini lagi, korban yang kedua masuk juga.
Untuk kesulitan tadi di dalam sumur masih terdapat pompa ya yang nyangkut.
Jadi tim agak kerepotan.
Di samping ada pompa juga diameter ukuran sumur tersebut agak kecil.
Proses evakuasi Suryana berlangsung selama hampir 5 jam.
Petugas gabungan dibantu warga menggunakan alat seadanya untuk mengangkat para korban.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.